Antara 21 hingga 25 Juli 2021. PPKM level 4 ini adalah perpanjangan kebijakan yang semula bernama PPKM Darurat. Dalam masa perpanjangan ini, pemerintah mengakui telah menyiapkan sejumlah alokasi bantuan untuk diberikan kepada masyarakat yang membutuhkan. Total alokasi anggaran yang disiapkan sejumlah 55,21 triliun rupiah.
Hal ini disampaikan oleh Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Saat rapat koordinasi bersama sejumlah kementerian pada Rabu malam.
Ia mengungkapkan bahwa alokasi bantuan telah dibahas oleh pemerintah.
Untuk kemudian diberikan kepada masyarakat.
Melalui sejumlah program.
Baik bantuan langsung maupun subsidi.
Mempersiapkan alokasi anggaran sebesar 55,21 triliun.
Di mana anggaran ini nanti.
Terkait dengan penambahan program ini.
Yang nanti akan dijelaskan juga oleh Ibu Menteri Keuangan.
Yaitu kartu sembako, diskon listrik, internet, prakerja,
Bantuan Bulog, kartu sembako PPKM.
Dan selain itu pemerintah insentif usaha mikro.
Yang besarnya 1,2 juta.